Masih dari Surabaya, seorang istri nekat menjual suaminya sendiri untuk layanan asusila di media online.
Aksi yang telah dijalani selama 4 kali ini dilakukan karena sang suami tidak memiliki pekerjaan.
Unit Perlindungan Perempuan dan Anak Polrestabes Surabaya berhasil membongkar praktek perdagangan orang.
Untuk prostitusi terselubung di sebuah hotel di Surabaya.
Kali ini polisi mengamankan lelaki hidung belang yang tengah bercinta secara trisam bersama pasangan suami istri VR dan MR.
Kedua warga Jalan Tambak Wedi Baru, Surabaya.
Dari hasil pemeriksaan terungkap bahwa praktek prostitusi terselubung ini dikendalikan oleh VR yang merupakan istri dari MR.
VR membuka penawaran layanan trisam di media sosial Facebook.
Ketika ada pelanggan, VR akan mengajak suaminya sebagai partner trisam untuk melayani lelaki hidung belang dengan tarif 300 hingga 500 ribu rupiah.
Aksi ini sendiri sudah dilakukan sebanyak 4 kali.
Polisi akhirnya menetapkan VR sebagai tersangka dan suaminya sebagai saksi korban.
Yang menjadi tersangka adalah yang perempuan, yaitu istrinya.
Istrinya lah yang mengajak, membujuk, merayu suaminya untuk mau melakukan apa itu menjual dirinya dan melakukan perbuatan seks itu ya.
Dari penggerbekan ini, petugas menyita barang bukti.
Bukti satu lembar bil hotel.
Uang tunai Rp500.000, dua telepon genggam, serta fotokopi surat nikah tersangka dan korban.